Puluhan Aremania tiba di Jakarta Kamis siang.
Mereka datang ke Jakarta untuk menuntut keadilan bagi korban tragedi Kanjuruhan Malang.
Rencananya Aremania akan mendatangi LPSK, Komnas HAM, Komnas Perlindungan Anak, dan Ombudsman.
Dengan mendampingi korban luka, keluarga korban maupun saksi untuk meminta perlindungan.
Selain puluhan Aremania ini, masih ada dua kloter Aremania yang berangkat dari Malang menuju ibu kota.
Betul, kita berharapnya sudah kloter pertama, Mas.
Kita berharapnya karena kita nggak.
Nggak ada niatan apa pun. Kita tujuannya keadilan dan hukum ini. Gitu.
Walaupun nggak keinginan kita tidak terpenuhi, walau kita berharapnya bahwa hari ini kita datang sama tim hukum.
Sama pihak keluarga berharap ada solusi buat kami semua.
Di lokasi terpisah, ratusan Aremania juga menggelar aksi di depan kantor Pos Kota Malang Kamis siang.
Mereka menulis surat yang akan dikirim kepada Presiden Republik Indonesia Joko Widodo.
Surat-surat ini berisi tuntutan dan harapan Aremania agar korban tragedi Kanjuruhan mendapat keadilan.
Selain itu, Aremania ini melakukan long march sambil menyanyikan dan meneriakkan tuntutan revolusi PSSI.
Long march dilakukan sejauh 2 km.
Dari Stadion Gajayana menuju kantor pos besar Kota Malang.
Kita memilih kantor pos sebagai apa ya? Sebagai kantor pos juga punya instansi pemerintah yang punya akses ke Istana Negara.
Jadi kita pilih langsung kita datang ke kantor pos ini bukan untuk demonstrasi.
Tapi kita mengirimkan surat secara bersama-sama supaya amanah dari rekan-rekan Aremania juga suara-suara dari keluarga korban bisa tersampaikan. Korban tragedi Kanjuruhan hingga kini masih merasa belum mendapatkan keadilan. Mereka menilai para pelaku penembakan gas air mata
Masih belum dijerat dengan pasal pidana. Padahal akibat penembakan gas air mata itu, sebanyak 135 korban.